Polsek Metro Menteng, Jakarta Pusat menyediakan lahan parkir.
Untuk masyarakat yang ingin menitipkan kendaraan saat melakukan perjalanan mudik.
Sedikitnya 50 sepeda motor dan 10 mobil dapat ditampung di kantor Polsek ini.
Selain tidak dipungut biaya alias gratis.
Polisi juga memberikan jaminan penjagaan penuh selama 24 jam.
Kendaraannya tidak ada yang menjaga di rumah.
Bisa melapor ke Polsek, kemudian di situ kita datakan.
Kemudian akan kita jaga karena kita siapkan personel yang tetap 24 jam.
Warga yang ingin menitipkan kendaraan cukup membawa KTP dan STNK.
Sebagai bukti kepemilikan kendaraan. Tim Liputan CNN Indonesia.